Pemirsa, pesawat Semua Aviasi Mandiri atau SAM Air hilang kontak di Kabupaten Yalimo, Papua Pegunungan pada Jumat pagi.
Pesawat Grand Caravan nomor penerbangan PKSMW ini dilaporkan hilang kontak saat terbang dari distrik Elelim dengan tujuan Bandara Ilaga.
Pesawat SAM Air yang hilang kontak berjenis Caravan dan memiliki seri pesawat PKSRW.
Pesawat ini bertolak dari Bandara Elelim pada pukul 10.54 waktu Indonesia Timur.
Namun pada pukul 11.07 waktu Indonesia Timur, pesawat hilang kontak pada koordinat arah selatan dari Bandara Elelim.
Hingga saat ini pencarian masih tengah berlangsung.